Penyekatan yang dilaksanakan di sekitar areal.
Bundaran Triputi ini ada yang
Akses boleh masuk ke penyekatan Sri Putri.
Adalah kendaraan yang mempunyai.
Stiker itu udah jelas, Pak. Stiker itu udah.
Terpasang di dalam black box ini ada stikernya.
Yang kedua, untuk
Penonton yang memenuhi tiket.
Itu yang melalui Bundaran Triputri ini adalah.
Yang grandstand IJK, Pak.
Itu dia jelas IJK.
Dan untuk hari ini.
Bukan gratis istilahnya, Pak. Jadi.
Penonton yang mempunyai tiket.
Hari Sabtu dan hari Minggu diperbolehkan.
Untuk menonton di hari Jumat ini.